Doa yang terbaik buat Putri.
Saya selalu berdoa untuk Putri.
Sepertinya saya nggak bisa lama-lama di sini deh.
Saya masih ada urusan lain.

Gue boleh tinggal di sini gak?
Untuk sementara aja.
Soalnya gue males banget nyari apartemen.
Gue males tinggal sendirian.
Kan gak enak.
Ntar kalau dia sampai tahu ada makhluk yang gak kasat mata ikut tinggal di sini gimana?
Gimana? Boleh gak?
Alhamdulillah begitu.
Oh iya Bim, gue mau pamit sebentar ya.
Soalnya gue mau jenguk teman gue yang sakit.
Sakit apa temen lo?
Dia udah koma selama 6 bulan.
Astaga, kesian banget.
Kasian temennya Dewa.
Dia udah koma 6 bulan.
Udah, gue cabut sekarang ya.
Gue anterin deh.
Gue bisa naik taksi kok, tenang aja.
deh santai gue lagi gak ada kerjaan
Terus lurus sedikit.
Gue kayaknya nggak asing deh.
Kayaknya gue pernah lewat jalan ini.
Ya kali aja lu pernah lewat sini.
Oh, ini rumahnya.
Hah, kalau ini mah gue juga kenal. Raja kan?
Lo kenal sama Raja?
Wak, Raja itu klien bisnis kita yang baru.
Gue sama Raja udah dari dulu temenan.
Sempit banget dunia.
Eh, apa kabar lo?
Ya, ini sahabat gue, Bima.
Oh ya, Bimo udah cerita sama gue kalau lo jadi bisnis partner atau partner bisnis kita.
Oh, jadi lo kenal sama Bima?
Berarti gue kliennya dia nih?
Ya Allah, kenapa setiap kali aku melihat Raja,
Aku selalu jatuh cinta dan jatuh cinta lagi.
Sering banget nih gue kayak gini.
Gue ngerasain Putri ada di sini.
Ja, kenapa lu?
Nggak tahu, tiba-tiba merinding.
Aneh-aneh aja. Siang-siang gini merinding.
Eh, Pak Raja, maaf ya, kayaknya saya harus pamit dulu deh.
Pak, gue tinggal dulu ya, gue cabut ya.
Bim, baru juga sampai, Bim.
Ya enggak, ada urusan aja soalnya ya. Lain kali baru mampir ke sini, oke?
Raja, kenapa aku jadi gak mau ninggalin kamu ya?
Aku betah banget deket kamu.
Lain waktu deh, baru mampir ya.
Baru juga sampai gue di sini.
Ya, ayo, yuk, yuk, yuk, kapan yuk?
Kita atur waktu, kita nongkrong bareng-bareng gitu ya.
Setelah aku perhatiin ya.
Kayaknya tuh Ayu suka deh sama kamu.
Mami sendiri loh yang bilang.
Jadi saran aku nih.
Kayaknya kamu jangan terlalu deket deh sama dia.
Tapi kenapa harus kayak gitu?
Kamu gak mungkin bisa jadian sama Ayu.
Biar gimana pun Ayu itu makhluk yang gak kasat mata.
Kamu harus ingat loh.
Kalau dia tuh bukan manusia.
Aku pura-pura baik sama Bima.
Kan supaya dia makin percaya sama omongan aku.
Tapi aku sama Ayu deket itu.
Cuma karena aku pengen bantuin dia aja.
Ya enggak, aku cuma mau ngingetin aja sebagai teman yang baik.
Chelsea cuma.
Anggap aku sebagai teman biasa doang.
Ya.
Nanti kita pergi jalan-jalan ya.
Sekarang jangan nangis.
Papa jadi sedih.
Capek ya duduk ya?
Mau berdiri ya sayang.
Sayang. Jangan nangis dong. Nih. Cup, cup, cup. Sini.
Kamu berasa ya ada mama sini?
Papa juga berasa.
Mama ada di sini. Udah selesai ngobrolnya sama Chelsea? Udah. Yuk ah. Eh, bentar.
Aku jadi makin pengen nolongin Ayu.
Supaya Ayu bisa jadi manusia biasa lagi.
Apa kamu gak capek tidur terus?
kita gak bisa tidur
Kita gak ketemu Putri.
Kamu gak kangen sama aku?
Kamu gak mau nyambut aku?
Aku mohon kamu bangun, Putri.
Ini aku Dewa.
Aku gak bisa ngeliat keadaan kamu seperti ini.
Ya, beginilah keadaan Putih sekarang, Dewa.
Gak seperti Putri yang kamu kenal.
Tapi dia orangnya pantang menyerah.
Tuh ada Dewa ke sini nengokin.

Dewa bantu doa ya.
Yang terbaik buat Putri.
Saya selalu berdoa untuk Putri.
Makasih Dewa ya.
Sepertinya saya nggak bisa lama-lama di sini deh.
Saya masih ada urusan lain.
terima kasih dewa ya
Tidak.
Aku
Aduh, ini ada apaan nih?
Kenapa jantung gue tiba-tiba berdetak kencang?
Perasaan yang sama kayak pertama kali gue suka sama Putri.